Maraknya warga yang menerbangkan balon udara di lintasan jalur pesawat di wilayah Pulau Jawa.
Membuat Ikatan Pilot Indonesia menjadi khawatir akan keselamatan penerbangan.
Dalam waktu 3 hari, Ikatan Pilot Indonesia telah menerima 40 laporan.
Terkait balon udara dengan ketinggian 38.000 kaki.
Inilah video yang diambil oleh salah seorang pilot yang sedang menerbangkan pesawat.
Dari video terlihat adanya balon udara yang ada di jalur penerbangan.
Dari tanggal 14 Juni hingga hari ini, Ikatan Pilot Indonesia telah menerima
Sebanyak 40 laporan terkait adanya balon udara.
Rata-rata balon udara tersebut terbang hingga ketinggian 38.000 kaki.
Hingga membahayakan pesawat yang melintas di jalur tersebut.
Balon udara diterbangkan oleh warga yang sudah menjadi tradisi setiap kali Lebaran.
Ketua Ikatan Pilot Indonesia Kapten Ari Sapari mengatakan,
Maraknya balon udara yang membahayakan penerbangan itu sudah ada sejak 4 tahun lalu.
Untuk tahun ini pihaknya mendapatkan 40 laporan dari pilot yang terbang di wilayah Jawa.
Terutama Semarang dan Yogyakarta. Menurut Undang-Undang Penerbangan seharusnya harus ada izin khusus. Kalau terus terang kalau balon ini tidak terkoordinir dengan baik, itu membahayakan penerbangan. Dan kebetulan juga balon-balon yang di
Ditemukan oleh rekan-rekan penerbang, kita mendapat laporan hampir 40 laporan dari anggota kami. Kenapa kita bilang membahayakan? Karena ketinggian dari balon udara tersebut sampai
Di dunia ini balon udara itu dibatasi ketinggiannya, hanya 3.000 kaki.
Kalau sampai itu masuk mesin pesawat, sangat bahaya.
Apalagi kalau itu sampai membelit di, kalau kita bilangnya flight control.
Untuk kendali pesawat udara itu akan stuck.
Memang itu sangat sangat membahayakan.
Ikatan Pilot Indonesia meminta instansi terkait agar segera menertibkan balon udara yang membawa
Dunia penerbangan tersebut.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
Ya, batasnya 3.000 kaki diterbangkan lebih dari 38.000 kaki.
Artinya 12 kali lipat lebih tinggi diterbangkan.
Dan tradisi menerbangkan balon udara tanpa awak dalam rangka menyambut Lebaran.
Kembali menuai polemik.
Balon udara yang dapat terbang tinggi mencapai ketinggian jelajah pesawat terbang.
Telah mengganggu penerbangan di Indonesia.
penerbangan di indonesia
Dalam beberapa hari ini, Kementerian Perhubungan Republik Indonesia
Telah menerima setidaknya 84 laporan dari pilot yang terbang di wilayah udara Indonesia.
Mengenai penampakan balon udara tradisional tanpa awak.
Yang terbang bebas memasuki jalur penerbangan.
Hal ini tentu mengancam keselamatan penerbangan di Indonesia.
Terutama penerbangan di Pulau Jawa.
Dalam pernyataannya di depan media,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan,
Bahwa ada konsekuensi tegas mengenai pelepasan balon udara.
Yang dapat terbang secara bebas ini.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009.
Mempertegas dasarnya undang-undang.
Pelarangnya kita mention sekarang ini, kita sampaikan sebenarnya.
Kontennya bisa 2 tahun kurungan penjara.
Walaupun 1-2 hari ini sifatnya persuasif.
Jateng dan Jogja sudah melakukan turun ke bawah.
Dan menyita banyak balon-balon yang sudah dan akan diterbangkan.
Masuknya balon-balon udara tradisional.
Buatan masyarakat ke dalam jalur penerbangan ini.
Telah membuat Airnav Indonesia.
Sebagai pengawas dan pelaksana penerbangan jalur penerbangan di Indonesia.
Mengeluarkan peringatan pada semua penerbangan di wilayah udara Jawa Tengah.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan Jawa Timur.
Oh pasti Pak, jadi kami melakukan notifikasi atau notem ya.
Kepada penerbang bahwa mereka harus menghindari daerah-daerah tertentu.
Untuk menghindari tabrakan dengan balon.
Jadi contoh misalnya penerbangan dari Jakarta ke Denpasar.
Kemarin kita alihkan jalurnya, agak melambung ke utara.
Supaya menghindari beberapa daerah-daerah di situ.
Kita sesuaikan dengan ketinggian balonnya.
Walaupun tidak melarang tradisi melepaskan balon udara,
Ada beberapa persyaratan keamanan.
Yang harus dipenuhi bagi masyarakat.
Yang ingin melakukan tradisi melepas balon udara tersebut.
Gatotri Hardianto, Jakarta.